Pukulan ini biasanya dikuasai oleh para golongan hitam.
Berikan uang ini kepada keluarga prajurit-prajurit.
Akan hamba sampaikan amanat ini.
Sampaikan belasungkawaku sebagai perwakilan keluarga kerajaan.
Mencari sosok ayahanda yang asli dengan mata batinku.
Raka, aku tahu cara mengenal tangan yang asli.
Apa yang kau lakukan kepada ibundaku?
Kamu sudah bersekongkol.
Dengan Nimas Rara Santang.
Dan juga Gusti Prabu.
Janganlah berburuk sangka kepada hamba.
Gusti Ratu hanya merasakan efek dari pengobatan yang hamba lakukan.
Nanti juga Gusti Ratu akan sembuh.
Ini pasti ada sesuatu.
Prabu. Ayo, kita periksa sekarang.
Itu adalah bunyi yang menandakan bahaya.
Kita harus pergi.
Tolong! Mari.
Syukurlah, aku berhasil mendapatkannya.
Tidak ada tanda-tanda Gusti Prabu akan muncul.
Iya, aku pun mulai sangsi.
Apakah dia selamat atau tidak.
Sepertinya kau benar, Gusti Prabu Sangat.
Pasti dia sudah mati di bawah sana.
Sebaiknya kita tinggalkan saja tempat ini. Ayo.
Dia telah kembali. Ayo semua.
Ayo kita bantu pulihkan Gusti Prabu.
Kita satukan kekuatan kita.
Akhirnya aku berhasil mendapatkannya.
Ada seorang pemuda.
Yang mengamuk dan membunuh para prajurit.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Prasini, ayo kita kejar dia.
Sepertinya mereka terkena pukulan tapak setan.
Apa maksudnya?
Pukulan apa itu?
Pukulan ini biasanya dikuasai oleh para golongan hitam.
Berikan uang ini kepada keluarga prajurit-prajurit.
Baik, Gusti Ratu.
Akan hamba sampaikan amanat ini.
Sampaikan belasungkawaku sebagai perwakilan keluarga kerajaan untuk mereka.
Sungguh perhatian dan baik budi sekali Gusti Ratu.
Sendika Gusti Ratu, hamba akan melaksanakan.

Kita masih baru di hutan ini.
Lebih baik kita berhati-hati.
Karena penghuni hutan ini sudah mengetahui keberadaan kita.

Mengapa mereka belum kembali?
Jangan-jangan Gusti Prabu gagal mendapatkan giok-giok itu dan tidak selamat.

Atau jangan-jangan terjadi sesuatu dengan mereka.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Aku akan mencari mereka.
Ibu, mereka kembali.
Paman Prabu, aku sangat senang Paman Prabu telah selamat dan berhasil mendapatkan giok-giok itu.
Aku mengucapkan terima kasih banyak kepada kalian semua karena sudah membantuku.
Sekarang yang tersisa adalah 7 giok lagi yang harus aku dapatkan.
Sudah menjadi kewajiban kami, Prabu Siliwangi.
Kami doakan semoga Gusti Prabu dimudahkan mendapatkan giok itu.
Kalau begitu, kami mohon pamit.
Kami harus segera pergi ke hutan Wala untuk mencari giok itu.
Sandika Gusti Prabu, berhati-hatilah.
kami akan berjaya
Lihatlah anakmu.
Sebentar lagi aku akan menghabisi warga Pajajaran dan hanya tinggal sejarah.
Aku
Aku akan menyeret Siliwangi ke hadapanmu untuk bertekuk lutut dan menguburkan jasadmu.
Kamu membuat kekacauan di sini.
Aku calon pembunuh Siliwangi.
Apakah kamu tidak tahu?
Ayahandaku adalah orang terhormat di kerajaan ini.
Aku tidak peduli.
Jika memang kamu ingin membunuh ayahandaku.
Maka hadapi aku terlebih dahulu.
Itu kesempatan buat aku untuk membunuh anak Siliwangi.
Setelah itu, Siliwangi akan mencari aku.
aku mencari diri sendiri

bildung anda seperti kasar

lebih bishop oleh aku
nah ogah itu